Aduh, aduh, aduh, aduh. Nah, ih, Tante Rere nyebelin nih.
Halo. Halo, Bebeb. Bebeb. Aku bete. Ih, kamu mah baru aja aku telepon masalah.
Kamu nelpon tuh aku udah bete tau, Bebep.
Masa Tante Rere gak bolehin aku pergi?
Padahal kan aku pengen banget ke peresmian klubnya itu.
Aku pengen ke warung Babe.
Hah, tante kamu emang rese banget tuh.
Kayaknya tante kamu itu harus diracunin deh.
Ih Bebep, ngomongnya gak boleh gitu tau, dosa.
Habisnya aku kesel banget sama tante kamu.
Tante kamu streng banget sih.
Kayaknya kelamaan ngejomblo deh.
Ya, kangen sentuhan gitu.
Makanya Bebep, kamu cariin pacar nih buat tante kamu.
Biar nggak jutek terus.
Biar ada manis-manisnya gitu.
Tapi Beb, kayak kamu bener deh.
Jangan dong, Bebep.
Tadi kan aku asal jeplak doang.
Ih, bukan racunin biar keok gitu.
Aku juga anak baik, keles.
Gini-gini kan aku ponakannya.
Nanti kalau dia kenapa-napa.
Kan di rumah ini cuma ada aku sama Tante Rere.
Bebep, kamu tahu kebo kan?
Kebo itu kalau udah kenyang.
Tante Rere tuh kayak gitu.
Oh, jadi Tante Rere itu kebo.
Aku baru tahu tuh, Beb.
Bebep, kalau Tante Rere itu kebo.
Aku juga kebo dong.
Kan aku ponakannya.
Cuma bercanda kok.
Terus gimana tuh caranya bikin Tante Rere kenyang?
Sampai dia tidur.
Cokokin makanan yang banyak gitu, Beb.
Ya udah sekarang kamu catet ya.
Tante Rere suka makan apa aja, oke?
Bentar ya, bentar.
Aku ambil pulpen dulu nih.
Bentar, bentar, bentar.
Iya, apa Bebe?
Sekarang kamu jangan lupa beliin Tante Rere nasi goreng.
Nasi gorengnya harus nasi goreng ayam ya, Beb ya.
Yang pedes banget.
Dia suka banget soalnya yang pedes.
Udah gitu pakai sayur sama telurnya yang banyak.
Soalnya kalau nggak ada itu dia nggak mau makan.
Kamu tahu nggak ayam goreng crispy yang di pinggir jalan di Kebon Jeruk sana?
Nah, di situ tuh ada ayam goreng crispy-nya.
Kamu beli aja 5 apa 6 gitu, Beb.
Soalnya dia pasti makannya segituan.
Gak bisa dikit-dikit.
Jus jambunya nggak boleh ya yang kotak.
Kamu harus cari jus jambu, bener-bener jus jambu asli.
Kalau enggak Tante Rere gak mau minumnya.
Terus udah gitu pakein susu tapi nggak pakai gula.
Udah gitu.
Oh, tahu isi.
Tante Rere tuh suka banget sama tahu isi.
Ya 20, 10 boleh deh, Beb.
Tapi jangan dikit-dikit, oke?
Terus udah gitu.
Nih, buat cuci mulutnya.
Dessertnya biasa Tante Rere tuh suka buah-buahan.
Yang rada berair-berair gitu.
Beli aja pir kalau enggak semangka atau apa.
Ya gitu deh, Beb ya.
Terus jangan lupa ya kamu kirim semua ke rumah aku, oke, Beb?
Tapi aku dapat duit dari mana?
Ya kamu usaha dong, baby.
Katanya mau bantuin aku ya.
Yaudah deh kalau gitu.
Aku usahain ya.
Oke, baby sayang.
Dadah, aku tungguin ya.
Gitu dong jadi pacar.
Usaha buat pacarnya.
Cari duit ke mana ini gue?
Demen banget sih emak nyapu tengah malam gini.
Biarin, suka-suka emak aja.
Iya deh, suka-suka emak aja.
Ian lagi butuh duit nih, Mak.
Lu pikir lu aja yang butuh duit?
Mak juga butuh, keles.
Tega banget lu pakai keles.
Ian cuma butuh duit 300 ribu kok.
Enak aja pala lu pang.
Kayak malu ini orang kaya aja.
Ian kan ngomong gitu karena Ian tahu emak punya tabungan lebih dari segitu.
Lagian malem-malem benerin motor.
Yang bener aja lu, Yan.
Mama.
Dulu, Mak.
Kan Ian benerin motornya udah.
Cuman tadi Ian ngutang, Mak.
Ian janjinya mau bayar malam ini.
Pokoknya mak kagak mau ngasih duit lo.
Kalau gitu ntar pagian nggak mau nganterin emak ke pasar.
Ian malu kalau ketemu Bang Ucok.
Ya elah lu Yan, Yan.
Bikin emak kagak bisa nolak permintaan lo.
Gitu dong, Mak.
Kalau sampai rapot lu amburadul.
Itu motor mah jual.
Udah deh, Mak.
Ian pamit ya.
Udah sana pergi.
Nilai rapot.
tak ada kelebihan
gugur tuh ah
Apa sih?
Kabur aja lah.
Keluar! Hei, gua pecahin kaca nih. Iya, sabar, sabar.
bentar bentar bentar
Bang, iya, sabar, Bang.
tentu saja semua barang barang yang lu bawa cepetan
Iya, sebentar, sebentar.
ini ini pas
Lu buka. Buka cepetan.
Bang, mobilnya sekalian.
Alhamdulillah ya Allah.
Udah ada orang yang nolongin saya ya Allah.
Kasian banget dia sendiri membelain saya.
Sementara saya cuma jadi penonton aja.
Beri aku kekuatan.